Penerbitan perangko seri Tahun Babi ini selain untuk memenuhi kebutuhan bea pengiriman surat,
Juga untuk menyambut perayaan Tahun Baru Imlek 5 Februari mendatang.
Perangko seri tahun babi ini terbilang unik karena dicetak melalui proses security printing oleh Peruri.
Dan dibuat dalam jumlah terbatas, yakni 600 ribu set dan tidak akan dicetak ulang.
Perangko seri tahun babi dijual Rp72.000 per lembar.
Selain perangko, sampul hari pertama juga dicetak dengan jumlah cetak 2.570 set dan kemasan khusus sebanyak 5.000 set.
Meski bukan lagi menjadi bisnis utama Pos Indonesia, penjualan perangko mampu menyumbang pendapatan yang tak sedikit.